Pantauan arus lalu lintas dari Kabupaten Bandung menuju Kabupaten Garut Senin pagi cukup tersendat di kawasan Nagreg hingga Kadungora.
Hingga diberlakukan sistem buka tutup jalur untuk mengurai kemacetan.
Antrian panjang kendaraan yang didominasi kendaraan pribadi ini masih terlihat hingga siang ini.
Meskipun demikian, jalur dari Bandung menuju Garut masih tersendat hingga kembali diberlakukan sistem buka tutup.
Dengan titik pending berada di pertigaan Jaya Bakti untuk mengurai kemacetan oleh petugas kepolisian Polres Garut dibantu petugas Dinas Perhubungan Kabupaten Garut.
Hambatan terjadi di titik rel kereta api dan persimpangan Kiara Dodot akibat banyaknya masyarakat beraktivitas di pasar tradisional setempat.